Masih terkait banjir, pemukiman warga di Rawajati Pancoran, Jakarta Selatan.
Sabtu pagi mulai terendam air akibat luapan Sungai Ciliwung.
Air datang dengan cepat hingga banyak warga yang harus mengevakuasi barang di tengah banjir.
Warga RW 07 Rawajati Pancoran, Jakarta Selatan langsung mengevakuasi barang dan perabotan rumah lainnya.
Evakuasi dilakukan lantaran air Kali Ciliwung meluap dan mulai masuk permukiman warga.
Pemberitahuan akan datangnya air memang sudah disampaikan sebelumnya.
Namun masih banyak warga yang belum mengetahuinya.
Hujan deras yang mengguyur kawasan Bogor, Jawa Barat.
Membuat status ketinggian air pintu air Katulampa mencapai siaga 3. Iya, makanya tadi saya buru-buru. Tapi udah dikasih peringatan nggak, Pak?